Kayaknya gue emang harus bongkar masalah ini.
Sebelum papa sama mama bener bener ribut.
Iya, sekarang juga gue harus kasih tahu mama.
Siapa Adriana sebenarnya.
Kamu kenapa, Boy?
Lagi ada masalah ya?
Masuk ke kamar Boy.
Cium baju-bajunya Boy.
Gue kangen banget sama Boy.
Kangen banget, kangen banget, kangen banget, kangen banget.
Reva kan sekarang lagi pergi sama Boy berduaan.
Seharusnya Reva itu dengan cara gue pergi dari rumah.
Dia itu menderita.
Dia itu gak bisa tenang hidupnya.
Tapi malah asik berduaan sama Boy.
Si Boy juga kenapa juga mau berduaan sama Reva.
Dari bau-baunya si aki-aki tuir yang sok kecakepan itu.
Dia pasti ngizinin anaknya itu berduaan sama Boy.
Gue tahu apa yang harus gue lakuin.
Kamu ke mana aja, sayang?
Aku karena aku tahu.
Mas lebih percaya Reva daripada aku. Untuk apa, Mas?
Peduli sama aku untuk apa, Mas?
Percaya sama aku, Mas.
Mas, aku udah tahu, Mas, sekarang.
Tadi aku lihat Reva dan Boy boncengan naik motor berduaan peluk-pelukan.
Anak perempuan kita peluk laki-laki lain yang bukan muhrimnya, Mas.
Itu kalau dilihat orang gimana, Mas?
Kalau dilihat orang gimana, kita sebagai orang tua tuh malu.
Dan aku yakin banget ini atas seizin Mas.
Memang Mas ngasih izin ke mereka.
Karena Boy ceritanya mau nemeni Reva untuk mencari kamu dan membujuk kamu agar bisa pulang.
Makanya Mas izinin mereka pergi mencari kamu.
Itu alasan Revanya aja, Mas.
Atau alasan Mas, aku gak ngerti.
Apa yang ada di pikiran kalian semua? Aku bener-bener gak ngerti.
Dia gak nyariin aku sama sekali.
Bahkan tadi aku ketemu Reva dan Boy.
Mereka gak ada bujuk aku untuk suruh aku pulang ke rumah, gak ada sama sekali.
Bahkan asal Mas tahu, anak kesayangan dan anak kecintaan Mas itu bilang sama aku, Mas.
Bagus deh, kalau lu gak pulang, gue seneng banget.
Kalau bisa lo gak usah pulang-pulang lagi ke rumah gue.
Atau jangan-jangan itu maunya Mas.
Itu keinginan Mas, aku nggak pulang dan aku nggak ada di situ lagi.
Adriana, bukan gitu.
Tapi masa sih?
Diangkat-angkat.
Apa benar yang diomongin Adriana itu?
Kalau ternyata Reva hanya memanfaatkan situasi ini untuk bisa bersamaan sama si Boy.
Gak boleh kayak gitu tau.
Aduh, ntar juga Adriana tuh bisa pulang sendiri.
Kalau disuruh kayak gitu kan kesannya kita ngusir, Pa.
Duh, Mama gimana sih?
Terus kita berdua masih di kantor.
Nanti Boy berduaan sama Adriana.
Atau mungkin Adriana bisa ngakalin sesuatu.
Adriana itu perempuan terhormat.
Dia perempuan baik baik.
Dia punya harga diri.
Adriana gak serendah itu deh.
Ya papa bukan ngerendahin dia, Ma.
Khawatir kalau ada hal buruk bisa terjadi.
Lagian di rumah itu rame deh.
Ada Bi Ira.
Ini bentar lagi.
Dateng tuh ke rumah.
Mama nih kok gak pernah nurut sih sama papa.
Habisnya papa tuh aneh-aneh aja.
Mama ya susah nurutinnya.
Kok papa yang aneh-aneh?
Mama tuh yang aneh-aneh tahu.
Ih, papa udah ketularan virus tahu.
Kalau gitu aku aja yang.
Boy, Papa lagi kesel banget nih sama mama kamu.
Oh, kesel kenapa lagi sih, Pa?
Padahal yang aneh kan mama kamu.
Pakai sok-sok ngizinin Adriana tinggal di rumah kita.
Terus sampai sekarang dia nggak pulang-pulang deh.
Bukan papa kan?
Aku kasih tahu papa atau langsung kasih tahu ke mama aja ya?
Kalau selama ini Adriana bohongin mama.
Dengan aku belum nikah.
Mama kamu tuh kok bisa percaya.
Aduh, kasihan juga ya mama, Pa.
Hah? Kok kasihan?
Soalnya kan mama itu terlalu sayang sama Adriana.
Nah, itu Boy, itu.
Mendingan kamu bilang sama mama.
Sama kamu supaya Adriana sekarang keluarin aja dari rumah.
Kalau enggak, papa mama ini bisa ribut.
Bukannya papa sama mama selalu ribut terus ya?
Ya, tapi ini bisa ribut besar, Boy.
Jangan dong, Pak.
Nah, gitu dong, Boy.
Kayaknya gue emang harus bongkar masalah ini.
Sebelum papa sama mama bener bener ribut.
Sekarang juga gue harus kasih tahu mama.
Siapa Adriana sebenarnya?
Kamu kenapa, Boy?
Lagi ada masalah ya?
Ya bisa dibilang kayak gitu sih, ada masalah.
Udah lupain.
Aku boleh nggak ke kantor mama aku dulu?
Boleh, boleh aja.
Udah, soalnya aku pengen ngomong sesuatu sama mama aku.
Kamu gak mau telepon dulu?
Oh iya, aku harus telepon mama aku dulu ya.
Mukanya Boy.
Boy yang ganteng kuadrat.
Boy pengen ketemuan nih sama mama, boleh nggak?
Yaudah, kamu pulang aja.
Ki, pulang aja duluan. Oke?
Boy itu emang pengen ketemu sama mama.
Pengen ngomongin sesuatu.
Kalau penting ngomong aja dulu di telepon.
Hah? Mama dengerin.
Nah, kalau masalah kayak gini kayaknya nggak bisa lewat telepon deh.
Kayaknya Boy harus ketemu sama mama.
Hah, gitu ya?
Tunggu, tunggu pikir dulu.
Oke, gimana kalau kita ketemunya di depan kafe?
Kafe depan kantor mama aja ya?
Kalau gitu Boy jalan sekarang ya, Ma ya.
Oke, sekarang juga ya.
Boy lagi ada masalah apa ya di rumahnya?
Aduh, jadi gak enak nih aku.
Dia lagi ada masalah, tapi malah bantuin aku nyari Adriana.
Tapi nanti kalau misalnya aku banyak nanya, takutnya Boy pikir aku kepo.
Pengen tahu aja urusannya dia.
Siang, Ibu mau pesan apa?
Tunggu sebentar ya.
Ya, makasih ya.
Tumben pengen ketemuannya di sini.
Biasanya nih si Boy ganteng kuadrat langsung kok ke kantor kalau ada yang mau diomongin.
Wah, berarti bener nih.
Kayaknya personal banget.
Gak boleh ada yang tahu kecuali macan, mama cantiknya.
Aduh, gue udah cantik belum ya?
Itu trotoar ngapain sih di depan?
Ya kalau merah gini gimana gue ketemu Boy?